Banyak yang kita bisa buat kalau kita mau.
Dan sekarang saya pikir kita mulai mengarah kepada satu negeri yang makin baik.
Ya, mari kita kerjasama, kita bangun teamwork.
Bahwa ada kritik harus dikritik.
Tapi kritik-kritik itu kritik yang bangun lah.
Kalau buat misalnya ada yang senior apa namanya itu bilang bahwa.
Ngasih sertifikat itu ngibulin rakyat.
Apanya yang dikibulin?
Dari dulu juga dibagi kok sertifikat itu.
Tapi prosesnya panjang, lama, dan sedikit.
Sekarang prosesnya cepat dan banyak.
Salahnya di mana?
Jadi asbun aja.
Jadi saya pikir itu juga tidak boleh kita asal ngomong, apalagi udah senior-senior.
Dia kan 70 berapa tahun, saya kan 71 tahun juga.
Jadi jangan bilang bahwa kita pro PKI.
Kalau kau belum pernah ditembakin,
Jangan kau bicara nasionalisme dulu.
Saya terjun di tim-tim.
Tahun 75 Desember.
Anak buah saya gugur 8 orang.
Malamnya kami masih ngomong, besok pagi gugur di Kopassus.
Anda pernah menghadapi itu enggak?
Jadi jangan challenge lah.
Kita tidak akan lacurkan profesionalisme kita.
Saya tidak akan pernah menjual itu.
Saya ingat anak buah saya yang
Jadi buat saya very sensitive matter.
Kalau orang mengatakan pemerintah ini apa mau jual kita ke negara asing.
Saya tahulah, saya nggak bodoh.
Saya tahu number, saya tahu angka.
Bahwa ada masalah, yes.
Tapi tidak akan pernah kita lacurkan profesionalisme kita.
Saya punya anak cucu kok, punya bekas-bekas anak buah saya.
Saya jadi begini karena mereka.
Jadi saya ingin titip itu saja pada teman-teman sekalian.
Ini ada Bapak Ketua DPR di sini, ada Pak Profesor Rizal Jalil, ada Pak Rohmin Dahiri.
Ada Pak Hafiz Tohir, ya semua ini.
Kita ada di sini.
Mari kita lihat Indonesia, kita bangun Indonesia ini.
Jangan asing kritik aja. Ntar.
Kalau kau jadi pejabat emang kamu nggak tahu.
Saya tahu track recordmu kok.
Ya, lama saya di Intel kok.
Kalau kau merasa paling bersih, kau boleh ngomong.
Ya dosamu banyak juga kok.
Ya sudahlah, diam aja lah.
Yang lalu-lalu kita lihat ke depan.
Tapi jangan main-main.
Kalau main-main, ya kita pun bisa cari dosamu, emang kau siapa?
Jadi Bapak Ibu sekalian, ini tadi mengenai ke masalah kemaritiman.
Kita maju, kita buat Indonesia lebih bagus.
Bahwa kita masih kurang, yes.
Tapi tidak akan bisa dikerjakan oleh satu orang.
Kalau kita rame-rame, as a teamwork, insya Allah akan bisa selesai.
Billahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.